Udah gak usah nangis.
Gak usah nangis, cengeng banget sih.
Din, lo gak apa-apa?

Dan kamu juga udah kenalin Michelle sama mamanya Rena.
Aku gak suka kamu sama perempuan lain.
aku cemburu bas
Kemarin kamu denger nggak?
Udah jelas kan?
Apalagi mau diperjelas?
ya walaupun aku istri kamu aku tetep gak suka mas

kamu suka ya sama dia
kamu suka ya sama dia
udah gak usah nangis
Cengeng.
Cuci muka sana.
Gak beres lo, Al.
Kenapa lo jadi takut Andin cemburu sih?
Yang biasa dipakai sama Randy.
Ngapain lagi mereka ke sini?
Aduh, kenapa kumpul
Kalian kenapa ada di sini?
Pak Al pesan karena beliau nggak ada di rumah.
Jadi kita disuruh makan siang dulu di sini.
Mama.
Mungkin karena Pak Al belum datang.
Jadi kita disuruh untuk jadi.
iya kan sus
Iya, tadi kan Wah ini.

Tadi ada papa di mana? Itu.

Andin.
Mas.
Diam, diam, diam, diam.
No one's here.
Ini kita mau ke mana sih?
Udah gak usah banyak tanya, ikutin saya aja.
Mas, terus Reina gimana?
Mas.
kamu aneh deh
Ada yang kamu sembunyiin ya?
Mau ke mana sih kita?
Emangnya saya harus kasih alasan kalau mau berdua sama kamu?
Ya tapi kan mas.
Ya, coba sehari aja temenin suaminya.
Tapi kan aku baru sehari, Mas.
Ya udah kalau nggak mau balik sana.
Mau apa enggak?
Mau.
Gak usah senyum-senyum.
Iya, tadi sih pas aku telepon, Al bilang emang gak bisa ikut makan.
Karena dia masih banyak kerjaan.
Oh, atau coba aku
Telepon Al aja kali ya.
Kayaknya HP aku ketinggalan di mobil ya, aku ambil dulu ya.

Belakang. Memang nggak ada, Bu. Mungkin Rena.

Bye Rena sayang. Bye.
Ya. Kalian hati-hati.
Kamu mau bawa aku ke mana sih?
Aku rasa ini akal-akalan kamu aja deh, Mas.
Kamu sebenarnya bawa aku pergi dari restoran itu karena kamu mungkin ngerasain sesuatu kan?
Aduh, jawab apa nih?
Gue kan emang gak ada rencana buat bawa Andin ke mana-mana.
Sejak kapan surprise tuh dikasih tau duluan?
Tunggu dulu bentar.

Ngapa-ngapain kamu lagi? Hah? Udah, dihapus. Gak usah nangis ya. Biar aku aja sendiri. Ketika
Kita mempunyai pasangan, hal yang biasa kamu lakuin itu akan.
Dilakuin sama pasanganmu. Kamu kok bisa di sini? Aku pulang, sayang. Tadi mama kamu
Aku masih belum bisa.
Aku masih butuh waktu untuk.
Untuk sendiri dulu.
Aku tahu aku salah.
Aku udah sering bohong sama kamu.
Aku gak jujur sama kamu.
Aku akan jujur sama kamu.
Jadi kasih aku kesempatan ya, sayang.
Kasih aku kepercayaan lagi.
kenapa kamu tanpa dia
kita celerin kita buat aja
Ini bukan cuma buat aku, sayang.
Ini demi anak kita.
Aku berani sumpah ini anak kamu.
apa memang ini jalan yang terbaik
aku tidak tahu apakah ini keputusan terbaik atau tidak
rasanya hatiku sudah mati
aku tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
aku tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
aku tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
Aku masih.
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasak cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
kau tidak pernah lagi bisa merasakan cinta
Jauh di mata, tapi.
Di doa, engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. Roy! Bangun, Roy! Roy!
Saya sudah cari tahu bayinya Andin dan sekarang bayi itu ada di panti asuhan Mutiara Bunda.
Panti asuhan? Iya. Jadi keluarganya Andin buang anak itu ke panti asuhan? Betul.
Apa yang lo pikirin sih, Al? Kenapa lo jadi kebawa rasa kayak gini, Al?
Kendaliin diri lo, Al. Kendaliin perasaan lo.
Mas, pelan-pelan, Mas.
Salahku sama kamu tuh apa sih, Mas?
Kamu gak bisa bawa mobilnya pelan-pelan.
Aku nggak tahu salah aku apa.
Aku tadi udah bahagia, Mas.
Apa yang tadi kita lakuin, aku bener-bener bahagia, Mas.
Aku pikir kamu punya perasaan yang sama seperti aku.
Aku, Mas.
Nggak bisa gini terus.
Lu nggak boleh cinta sama Andin, Al.
Salah aku apa, Mas?
Tolong kamu kasih tahu aja masalahku.
Jangan diam aja, Mas.
Salahku apa sama kamu, Mas?
Ini semua salah lo.
Pakai rasa sama Andin.
Lo lemah, Al.
Lo buka hati ke dia.
Andin bukan wanita yang pantas.
Lu sadar dong, Al.
Dia udah bunuh adik lo, Al.
Salahku apa, Mas?
Masalah aku sama kamu, Mas.
Aku pikir hari ini hari kebahagiaan kita berdua, Mas.
Aku pikir kamu punya perasaan yang sama sama aku, Mas.
Mbak Andin kenapa nangis di sini?
Pak Bosnya mana?
oh iya jadi ketika aku tak sedih ya
Kok nangis?
Mbak Andin berantem lagi sama Mas Al ya?
Duh, Kiki tuh gak habis pikir deh sama Mas Al.
Kenapa sih suka bikin nangis istrinya kayak gini?
Mbak Andin yang sabar ya.
Sampai jumpa.